Masih bersama Anda Francisco Don Asiano di Kompas Siang.
Saudara, kondisi lalu lintas jalur Puncak pada siang ini terpantau padat.
Banyak warga, terutama dari Jakarta, yang memilih Puncak untuk menghabiskan libur akhir pekan.
Kendaraan yang memasuki jalur dari Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Didominasi oleh kendaraan pribadi berpelat Jakarta.
Kepadatan juga sudah terpantau terjadi sejak tadi pagi.
Untuk meminimalisasi kemacetan, polisi menerapkan sejumlah rekayasa lalu lintas.
Di antaranya sistem one way sejak pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Sistem satu arah diberlakukan secara situasional.
Untuk mengetahui situasi terkini di jalur Puncak,
Sudah ada jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Jalur Puncak, masihkah terpantau padat dan terdapat sistem one way di sana?
Untuk kondisi lalu lintas di Simpang Gadog pada siang hari ini memang saat ini terpantau.
Ramai lancar dan pemberlakuan dari one way ini sudah selesai.
Ataupun sudah berakhir pada pukul 10.30 ataupun 10.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Memang untuk hari ini saudara sempat dilakukan rekayasa lalu lintas one way.
Di wilayah Simpang Gadog menuju ke arah puncak itu.
Pada pukul 8.30 sampai dengan pukul 10.30.
Dan memang untuk pemberlakuan one way ini, saudara, memang bersifat secara situasional.
Namun untuk masa pemberlakuannya dari arah Jakarta menuju ke arah puncak.
Memang ini waktunya adalah sekitar pukul 6 pagi sampai dengan pukul 12 siang.
Lalu untuk pukul 12 siang sampai dengan pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Ini kemungkinan untuk rekayasa one way akan dilakukan dari arah Puncak Bogor.
Namun kembali lagi untuk pemberlakuan one way ini masih dilakukan secara situasional.
Dan juga saudara, selain one way, polisi juga telah menyiagakan beberapa rekayasa lalu lintas.
Untuk pemberlakuan ganjil genap ini sudah berlaku sejak tanggal 22 Mei yang lalu.
Ataupun pada hari Rabu sore, yaitu sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Dan nantinya pemberlakuan ganjil genap ini akan terus diberlakukan.
Sampai dengan long weekend ataupun libur panjang.
Ini berakhir itu pada tanggal 26 Mei, itu tepatnya pada hari Minggu.
Menghabiskan waktu liburan ke Puncak Bogor ini.
Harap diperhatikan nomor plat kendaraan Anda.
Karena jika nomor plat nomornya tidak sesuai akan diputarbalikan oleh petugas.
Selain kontraflow, maksud kami selain one way dan juga ganjil genap.
Pihak dari kepolisian juga telah menyiapkan ataupun menyiagakan rekayasa lalu lintas kontraflow.
Yaitu pemberlakuan kontraflow dari exit tol Ciawi.
Yaitu dari kilometer 46.500 sampai dengan kilometer 45.
Dan kembali lagi untuk pemberlakuan kontraflow ini.
Masih bersifat secara situasional melihat bagaimana volume kendaraan yang masuk dari wilayah Jakarta.
Selain menyiapkan beberapa rekayasa lalu lintas juga.
Saudara, pihak kepolisian sudah menyiapkan sekitar 500 personel gabungan.
Yang terdiri dari kepolisian dan juga Dinas Perhubungan.
Dan selain itu juga, saudara, polisi juga telah menyiagakan beberapa titik-titik krusial.
Di antaranya di sini, di tempat saya melaporkan, yang Simpang Gadog.
Lalu juga ada Pasar Cisarua dan juga Masjid At-Ta'awun.
Itu merupakan titik-titik rawan kemacetan yang sangat diwaspadai oleh kepolisian.
Sehingga menyiapkan beberapa personel di titik-titik tersebut.
Dan berdasarkan data yang kami dapatkan, saudara,
Per pukul 11 waktu Indonesia Barat tadi ini sudah ada sekitar 28 ribu kendaraan.
Yang menuju ke arah Puncak Bogor.
Dan untuk hari kemarin, tepatnya pada hari Kamis 23 Mei.
Itu pada awal libur panjang.
Ada pergerakan sekitar 98 ribu kendaraan.
Yang dari arah Jakarta menuju Puncak Bogor.
Maupun dari arah Puncak Bogor dan kembali ke Jakarta.
Dan tentunya bagi Anda, saudara yang ingin menghabiskan liburan Anda ke Puncak Bogor,
Harap diperhatikan peraturan-peraturan ataupun regulasi-regulasi dari kepolisian.
Seperti ganjil genap agar Anda dapat nyaman berkendara menuju ke Puncak Bogor, Sisko.
Jadi masyarakat ini juga memperhatikan platnya dengan nomor genap seperti itu.
Dan selain peraturan yang harus diperhatikan adalah kelayakan kendaraan.
Terima kasih Taufik Riyadi yang melaporkan langsung dari Simpang Gadog.